jelang babak kualifikasi playoff liga champions asia dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Satu demi satu anggota skuad PSM Makassar mulai berkumpul dan memulai latihan perdana pada Kamis 1 Juni lalu.
Di Stadion Kalegowa di Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan.
Termasuk sejumlah pemain asingnya seperti Kapten Wiljan Pluim, Everton Nascimento, Kenza Nambu, dan Yuran Fernandes.
PSM Makassar mempertahankan 24 pemain dalam kompetisi Liga 1 2022-2023 lalu.
Untuk kembali membela PSM Makassar dalam perebutan tiket Liga Champions Asia 2023-2024 melawan Bali United.
Laga leg pertama playoff Liga Champions Asia akan berlangsung di Stadion Kapten I Wayan Dipta pada Selasa malam nanti.
Laga antara PSM Makassar dan Bali United dipastikan akan berlangsung sengit.
Sebab kedua tim memiliki tipe permainan terbuka dan saling menyerang.
sementara jelang kompetisi liga satu dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Persib Bandung menggelar latihan perdana di Stadion Sidolig, Bandung Barat, Senin petang.
Latihan dihadiri oleh tiga pemain lokal baru, Rian Kurnia, Putu Gede Juniantara, dan Edo Febriansyah.
Legiun asing David da Silva dan rekrutan anyar Tyron Delpino masih belum hadir.
Empat pemain Persib, Marc Klok, Rachmat Irianto,
Ricky Kambuaya dan Edo Febriansyah yang akan bergabung dalam pemusatan latihan timnas.
Masih bergabung dalam latihan Persib.
Selain menggelar latihan fisik ringan, dalam latihan kali ini pelatih Persib Luis Milla Aspas meminta anak asuhnya untuk menggelar small game serta simulasi game.
Pada kompetisi Liga 1 musim lalu, Persib berada di peringkat 3 klasemen akhir di bawah PSM Makassar dan Persija Jakarta.
Sementara itu Persebaya Surabaya telah tiba di lokasi training center di Yogyakarta untuk mempersiapkan tim jelang kompetisi Liga 1.
Persebaya membawa 30 pemainnya yang terdiri dari pemain lama dan pemain baru.
Dalam latihan nampak pemain baru Persebaya asal Korea Song Ui-yok diharapkan segera beradaptasi dengan pemain Persebaya lainnya.
Pelatih Aji Santoso masih menunggu satu pemain lagi, Dusan Stevanovic asal Serbia.
Pemain bertahan yang melengkapi kuota pemain asing Persebaya ini baru dijadwalkan datang pada 7 Juni dan langsung bergabung di Yogyakarta.
Pemusatan latihan di Yogyakarta akan berlangsung selama 10 hari ke depan.
Persebaya menargetkan juara kompetisi Liga 1 2023-2024 yang akan mulai digelar pada 1 Juli 2023 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.